Nanti akan ada marawis, kamu datang ya.
Istrinya Akum mau berangkat lagi.
Aja diem dia.
Kamu datang ya.
Aduh, aduh, aduh.
Saya juga sakit.
Kapan kamu datang?
Ini sejadah Turki.
Buat.
Mak.
Terima kasih, Esi.
Ya udah pulang sana.
Omongan kamu lebih pedes, Ceng.
Tin, ikut ngantar ke bandara yuk.
Di Cibarengkok dulu ada kepercayaan.
Orang yang ikut ngantar ke bandara.
Akan cepat dapat kerjaan di luar negeri.
Ah, yang benar.
Kalau nggak percaya.
Itu suara handphonenya bunyi.
Ya udah angkat, Doi.
Suara Toa juga kalah sama suara Idoi.
Kamu gak berubah, Kum.
Marawisnya jadi, Ceng.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa harus sama saya sih, Doi?
Si Esi itu kan istrinya Akum.
Akum itu teman kita.
Tradisi, Tin, tradisi.
Ya mau minum dulu sebentar, Doi.
Tin, sekalian ntar ya.
Sabar, kenapa sih, Doi?
Gak takut dicuri Aceng?
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam.
Pak Ustadz Marawis.
Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Awis tuh.
Nanti akan ada marawis.
Kamu datang ya.
Mau berangkat lagi.
Kamu datang ya.
Saya juga sakit.
Akang jalan dulu ya.
Marawisnya nggak jadi dateng.
Marawis teh jadi?
Jangan pegang itu, ini aja.
Pura nggak.
Dede cantik dateng.
Seperti bukan keluarga.
Aa cuma menyampaikan apa yang Aa rasakan.
Aa maunya kita itu seperti layaknya.
Apa yang tidak normal dengan kita?
Apa yang normal menurut Aa?
Tidak mau ribut sama kamu ya sih.
Esih juga tidak mau ribut.
Besok Esi berangkat.
Tapi Al selalu mulai.